Berdasarkan uraian tersebut di atas.
Mohon kiranya majelis hakim yang mengadili perkara ini menyatakan.
Menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan penasihat hukum terdakwa.
Menerima surat dakwaan penuntut umum nomor register perkara.
PDM 128 garing Jakarta Selatan.
Garing 10 garing 2022 tanggal 5 Oktober.
Karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Menyatakan pemeriksaan perkara Arif Rahman Arifin SIK MH.
Tetap dilanjutkan berdasarkan surat dakwaan nomor register perkara.
PDM 128 garing Jakarta Selatan.
Garing 10 garing 2022 tanggal 5 Oktober.
Menyatakan terdakwa Arif Rahman Arifin SIKMH.
Tetap berada dalam tahanan.
Menimbang bahwa terhadap keberatan penasihat hukum terdakwa tersebut sebagai berikut. Bahwa uraian.
Majelis hakim mempertimbangkan sebagai berikut.
Bahwa uraian penuntut umum tentang kapasitas terdakwa.
Atas peristiwa tindak pidana yang didakwakan terhadap diri terdakwa.
Tidak dalam kapasitasnya selaku pejabat pemerintah pelaksana.
Melainkan tindakan menghilangkan barang bukti yang dapat membantu.
Membuat terang sebuah peristiwa pidana.
Perbuatan terdakwa tersebut menurut hemat majelis hakim.
Bukanlah Kewenangan dari pejabat pemerintah pelaksana, melainkan kewenangan dari pejabat pemerintah pelaksana.
Melainkan perbuatan dari suatu peristiwa pidana.
Yang menjadi kewenangan peradilan umum pada pengadilan negeri.
Di tempat peristiwa pidana tersebut terjadi.
Bahwa pemeriksaan terdakwa di Cyber Bareskrim Mabes Polri dengan membawa Cyber Bareskrim Mabes Polri.
Dengan membawa terdakwa tanpa izin dari atasan yang berhak.
Menghukum atau ankum dari ruang Patsus Biro Provos.
Bukanlah Propam Polri Rutan Cabang Jakarta Pusat bukanlah ranah eksepsi.
Sebagaimana tersebut dalam pasal 156 ayat 1 KUHP. Bahwa terhadap eksepsi penasihat hukum terdakwa terkait dakwaan penuntut umum tidak cermat, tidak jelas, dan tidak lengkap, majelis hakim mendapati bahwa alasan eksepsi penasihat hukum sudah masuk dalam materi pokok perkara. Bahwa terhadap eksepsi penasihat hukum terdakwa terkait dakwaan penuntut umum tidak cermat, tidak jelas, dan tidak lengkap, majelis hakim mendapati bahwa alasan eksepsi penasihat hukum sudah masuk dalam materi pokok perkara. Menimbang bahwa berdasarkan pertimbangan tersebut di atas, maka eksepsi penasihat hukum terdakwa menjadi tidak beralasan dan karenanya haruslah ditolak. Menimbang bahwa berdasarkan pertimbangan tersebut di atas, maka eksepsi penasihat hukum terdakwa menjadi tidak beralasan dan karenanya haruslah ditolak. Menimbang bahwa dengan ditolaknya eksepsi penasihat hukum terdakwa, maka perkara nomor 806 Pidsus 2022 PN Jakarta Selatan atas nama terdakwa Arif Rahman Arifin SIKMH. Menimbang bahwa dengan ditolaknya eksepsi penasihat hukum terdakwa, maka perkara nomor 806 Pidsus 2022 PN Jakarta Selatan atas nama